Mahkamah Agung telah mengabulkan gugatan Pemprov DKI Jakarta terkait perkara ganti rugi lahan warga di Jalan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan akan tunduk pada putusan MA.
Pihaknya akan segera melakukan pembayaran lahan untuk kelancaran pembangunan proyek Mass Rapid Transit.
Setiap keputusan pengadilan kita tidak perlu berpendapat, tugas kita melaksanakan.
Jadi putusan pengadilan tidak kita opini. Kalau ada keputusan, tugas kita melaksanakan.
Berarti tinggal eksekusi gitu. Eksekusi.
Begitu ada keputusan pengadilan, maka kita diikat oleh undang-undang untuk melaksanakan semua keputusan.
Jadi kita tidak beropini, setuju tidak setuju, senang tidak senang. Tugas kita laksanakan perintah pengadilan.